Pemirsa, membuat karya seni tidak harus selalu dituangkan dalam sebuah gambar bahkan lukisan saja.
Di Bandung, ratusan orang berlomba berkarya melalui kontes Aquascape yang menuangkan karya seni dalam sebuah akuarium.
Selain menampilkan keindahan dalam menata tanaman air, batu hingga kayu, berkarya aquascape juga dituntut menjaga ekosistem yang seimbang di dalamnya.
Tengoklah ikan-ikan ini saat berenang. Sekilas mereka tampak melakukannya di alam sungguhan.
Padahal sesungguhnya mereka berada di dalam sebuah akuarium berukuran 40 hingga 60 cm.
Ya, inilah aquascape, sebuah seni bercocok tanam dan menata tanaman di dalam air.
Di sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Kopo, Bandung,
Kontes kreativitas Aquascape digelar pada Minggu siang.
Kontes diikuti peserta dari sejumlah penjuru Indonesia mulai dari Bandung, Jakarta, Pontianak hingga Makassar.
Selain menampilkan keindahan, berkarya aquascape juga dituntut menjaga ekosistem yang seimbang di dalamnya.
Alasan utamanya adalah kita bisa mereplika dari ekosistem alam.
Dan terutama dari aquascape sendiri itu seninya sebenarnya adalah bukan hanya hiasan.
Kalau kita bisa lihat di sini.
Kita kan membangun layout atau sebuah gambar.
Tapi sebenarnya kalau kita belajar aquascape lebih dalam lagi, di situ ada balance dari ekosistem.
Kita menciptakan ekosistem buatan mandiri.
Dan bagaimana kita mencukupi segala kebutuhan itu secara mandiri juga.
Itu tantangan yang utama dari aquascape.
Pesona gambaran bawah air yang memanjakan mata ini berasal dari negeri Sakura, Jepang.
Di Indonesia, aquascape mulai populer di tahun 2019.
Konsep aquascape memadukan hasil kreasi.
Berbagai unsur di antaranya air, pasir, kayu, batu, aneka tumbuhan, dan tentunya ikan.
Keren banget, unik, menarik.
Kata aku ya, nggak ada, baru ngeliat aku dari di Indonesia ini baru ada.
Kriteria penilaian mencakup beberapa aspek, terutama soal tampilan dan keindahan.
Ada beberapa tema aquascape, di antaranya Iwagumi,
Yang menjadikan tata letak batu.
Sebagai peran utamanya.
Atau Dutch style.
Bergaya Belanda yang menempatkan berbagai jenis tanaman dengan warna mencolok.
Sehingga menampilkan efek kontras.
Yang menghadirkan pemandangan dan tumbuhan secara alami.
Yang terinspirasi dari konsep berkebun wabi-sabi di Jepang.
Dian Permatasari, Bandung.